Masih berkaitan juga dengan pornografi, jadi setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan pornografi.
Polda Metro Jaya berharap pemimpin FPI Rizik Syihab segera kembali ke tanah air.
Penyidik Ditreskrimsus akan segera membuat surat perintah penangkapan dan daftar pencarian orang.
Kemudian disebar ke jajaran Polda dan Polres seluruh Indonesia.
Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya mengatakan apabila pemanggilan terhadap Rizik Sihab tidak diindahkan,
Pihaknya akan berkoordinasi dengan Interpol atau Kepolisian Internasional.
Dan akan mengajukan red notice untuk tersangka kasus dugaan pornografi tersebut.
Di situ kan sudah jelas nanti ada identitas, kemudian kita sebar.
Kita sebarkan ke seluruh jajaran. Kita mencari. Kemudian setelah beberapa tenggang waktu, ini nanti kita akan.
Kolaborasi dengan Divisi Hubungan Internasional dan Interpol. Interpol, setelah itu kemudian kita akan mengajukan red notice di situ. Netes itu tentu punya aturan sendiri. Bagi
Bagi Habib Rizieq atau bagi pengacaranya, selagi itu menjadi suatu kewenangan.
Tentu ada hubungan bilateral dan oleh negara yang tujuh.
Dan red notice itu berdasarkan Perkap Kapolri nomor 14 tahun 2012.
Itu terhadap tersangka yang melarikan diri.
Sementara Habib Rizieq bukan melarikan diri.
Habib Rizieq dia berada dalam ibadah dan keberadaan diketahui.
Dan itu sulit untuk diterbitkan notice.